Terima kasih Anda masih bersama Redaksi Siang.
Jalur Pantai Utara atau Pantura yang dilewati oleh para pemudik memiliki destinasi wisata yang asik dan sayang untuk dilewatkan.
Misalnya seperti di Kota Pekalongan, kota yang dikenal sebagai kota batik ini menyimpan segudang destinasi wisata seru.
Tak kenal maka tak sayang.
Ungkapan itu rasanya cocok untuk kota Pekalongan, Jawa Tengah.
Tak hanya dikenal sebagai kota batik, Pekalongan yang terletak di tepi jalur Pantura.
Ternyata memiliki

Di kota ini, Anda dapat menemukan berbagai jenis lokasi wisata, mulai dari wisata bersejarah sampai wisata alam.
Yang paling populer, Museum Batik Pekalongan yang terletak di Panjang Wetan, Pekalongan Utara.
Indonesia terkenal dengan warisan budayanya, yakni batik.
Nah, di Indonesia kita juga memiliki banyak museum batik khususnya yang ada di Pulau Jawa.
Salah satunya adalah di Museum Batik di Kota Pekalongan, Jawa Tengah.
Katanya sih ada seribuan lebih koleksi batik yang dipamerkan di sini dan katanya juga bisa sambil belajar batik di sini.
Museum Batik Pekalongan menyimpan 1065 koleksi batik yang berasal dari seluruh Nusantara.
Museum ini memiliki 3 ruang pamer, satu ruang audiovisual, serta perpustakaan batik.
Batik berganti tema setiap tanggal 2 Oktober atau pada Hari Batik Nasional.
Tahun ini temanya adalah Bhinneka Tunggal Ika yang memamerkan batik khas daerah-daerah di Indonesia.
Serta motif batik yang terinspirasi dari budaya negara lain.
Museum ini juga memiliki koleksi batik yang sudah berusia ratusan tahun.
Namun karena alasan perawatan, beberapa koleksi tak dipamerkan.
Sekarang saatnya saya mau praktek sendiri, bikin batik sendiri.
Ditemani oleh instruktur Museum Batik Pekalongan yakni Mas Mas Rohman.
Selamat siang, Mas Rahman. Ini Ya, selamat siang.
Saya boleh tolong diajarin ya. Oke.
Puas jalan-jalan sekaligus belajar membatik.
Saya penasaran ingin mencicipi soto legendaris khas Pekalongan.
Yakni Soto Tauto Charlam yang ada di kawasan.
Pasar Senggol, Pekalongan.
Tauto atau soto tauco adalah soto santan yang ditambah bumbu tauco pedas.
Warung soto ini sudah berdiri sejak tahun
1968. Ya, ini kasih bumbunya tauco yang sudah dimasak.
Ini kenapa nih Pak digebrak, Pak?
Nah, azan biar bangun. Biar bangun.
Ini sangat khas dengan kuah kaldu daging bercampur bumbu tauco.
Isiannya pun variatif.
Mulai dari daging sapi, kikil, sampai jeroan.
Rasa pedas, asam dan manis langsung menyatu di lidah.
Harganya juga pas untuk kantong.

Ini bumbunya merah, kuahnya merah.
Penuh dengan daun bawang.
Benar-benar menggugah selera.
Ini bisa jadi satu referensi Anda untuk berbuka puasa ketika mampir di Kota Pekalongan.
Setelah belajar membatik dan mencoba soto tauto.
Rasanya liburan saya tak lengkap kalau tak mampir ke kawasan wisata Linggo Asri di Kecamatan Kajen, Pekalongan.
Objek wisata ini menawarkan beragam kegiatan seru.
Mulai dari jalan-jalan di area terbuka, tempat bermain anak, taman bunga, sampai kebun binatang mini.
Berwisata di Pekalongan seakan tidak ada habisnya.
Seperti yang ditawarkan di objek wisata Linggo Asri, Kabupaten Kajen, Pekalongan, Jawa Tengah.
Di sini Anda bersama keluarga bisa menikmati berbagai wahana.
Dari mulai taman bunga, waterpark, naik gajah, dan bahkan ini dia, kebun binatang mini.
Yang pas banget untuk anak-anak belajar.
Disuguhkan banyak pilihan, saya memutuskan untuk ke taman bunga lebih dulu.
Di taman bunga ini ada bunga celosia yang hanya tumbuh di dataran tinggi.
Meski tak seluas Taman Bunga Celosia di kota besar seperti Semarang, Taman Bunga Linggo Asri tetap cantik dipandang mata.
Wah, saya udah di Belanda.

Ada juga kincir angin raksasa ala Belanda.
Dan replika canting besar yang menjadi tempat favorit untuk berfoto.
Puas berfoto di taman bunga, saya penasaran untuk mencoba naik gajah.
Ada dua ekor gajah bernama Deo dan Sinta.
Salah satu wahana yang menarik di kawasan wisata Linggo Asri, Pekalongan, Jawa Tengah ini adalah wahana naik gajah.
Nah, ini pertama kalinya saya naik gajah selama saya hidup dan saya mau coba.
Ini saya akan ditemani.
Oleh pawang gajahnya, Pak Sugi ya Pak ya.
Pengunjung bisa menikmati pemandangan Bukit Linggo Asri.
Namun Anda tetap harus hati-hati dan tidak banyak bergerak agar tetap stabil saat berjalan bersama sang gajah.
Nah, untuk Anda yang ingin mencoba wahana ini harus diperhatikan betul ya cara duduk dan harus pegangan satu tangan ke pundak pawang.
Dan ya serileks mungkin.
Karena sepertinya gajah bisa merasakan kalau kita tegang gitu ya Pak ya.
Jadi harus relax mungkin dan harus menikmati perjalanannya.
Saya mau muter sekali lagi sama Pak Sugi ya.
Wah, lengkap sudah wisata saya di Pekalongan.
Wisata bersejarah, kuliner khas yang lezat, sampai wisata alam, semua dapat ditemukan di Pekalongan.
Jadi, jangan ragu untuk memasukkan kota ini ke daftar liburan Anda saat mudik.
Priscila Dauhan, Urip Handoyo, Pekalongan.